Pada bercanda aja. Ini ngantuk, suasana udah malam.
Pak, di hotel aja kayak Pak.
Gue kan bini lo.
Bau.
Kenapa kita masuk sini? Yang ngajar itu emak.
Ini sarang.
Aku tikus apa masuk di sini terus?

aduh kali masuk gimana

Aduh.
Udah.
Aduh.
wah ini berapa
tidak ini berapa
Emak.
Gua harus bisa mencari dan menemukan suamiku si Gino.
Ella juga mau mencari yang
Saya akan membantu mereka menemukan Pak Gino.
Babe masih hidup kan?
Gue masih hidup.
Tole itu memang benar-benar Pak Gino.
Bukan dari baunya itu kecium kalau dia sih.
Barangan aja main jamu.
Masih utuh nih.
Tangannya kesiniin, Be.
Tadi gue udah gak nahan baunya nih.
Baunya kayak bau lu, Mak.
Masya Allah, bener-bener kelewatan.
Di gang dangdut dari dulu nggak pernah ada setan.
Ini apaan sih?
Jangan kegandulan begini ngapa?
Udah kelenan.
Udah, yuk jalan.
Ini kalau pakaian lu begini semua ini.
Nanti warga.
Nyangka lu jadi hantu, tau gak?
Pak Gino, bukan kita yang dikira hantu.
Malah Pak Gino yang sudah hilang beberapa waktu.
Dipikir udah dimutilasi.
Aku tak pulang aja ya.
Aku wis cuapek, Mak.
Sudah kembali dengan selamat.
Iya toh, Mak?
Sudah, Mak.
Saya mau pulang dulu.
Anata kara kurushime wa sakoku rata.
Kong, ayo nggak bohong, Kong.
No, sono ada setan no.
Setannya ada tiga lagi, Kong.
Kenapa lagi lo?
Kenapa lu, Pan?
Kok ngaji pakai nanya kenapa kenapa?
Kagak sadar apa?
Tadi dari mulut Kong Haji tuh.
Masuk singkong ke mulut aye.
Ya, mending enak bentek kok ngaji.
serem udah mau ngedah
Dia nggak mau ke sana lagi deh.
Sekarang gini aja deh.
Supaya setan kabur, kita ngaji di masjid.
Ngaji di masjid, gue bilang.
Lu pada ke mana sih?
Percuma deh kalau gitu.
Gara-gara anak lu juga nih, semuanya udah nyangka kita jadi hantu.
Udah deh Pak Gino.
Gimana besok aja dah.
Kali mah dia pada takut kali sama kita dikata setan.
Malam ini kita mesti tidur di mana dong, Be?
Gue belum dapet pikir.
Enak aja.
Kuburan nyampur.
Nah, cerdas juga lu, Mak.
Sekarang gini aja.
Gimana kalau kita tidur di pos kamling aja?
Eh, ntar dulu Pak Gino.
Gimana kalau kita tidur di tempat jaga Steve aja?
Jakarta aja keder lu. Yuk.
Dah pun palem.
Bader sih lu.
Gua tolongin dong.
Gua udah jatuh.
Bareng-bareng amat sih.
Pada bercanda aja.
Suasana udah malam.
Pak, di hotel aja kek, Pak.
Gue kan bini lo.
Oke. Naik, Bu Mak.
Udah kalau gitu saatnya tidur.
Ya elah, Be.
Masa iya sih, Pe, kita tidur sini, Pe?
Gua kan ketua PKK di kampung Gang Dangdut ini, Be.
Malu, Pe, malu.
Sekarang begini aja, Mak.
Babe ada ide.
Emak tidur di atas pohon aja.
Nyampur sama celepuk.
Bukan gengsi, Be.
Kuntilanak! Ada kuntilanak!
Kesurupan kali, Pak. Pindah, pindah.
Pindah, pindah, pindah, pindah.
Terpaksa deh gua.
Apa itu bergerak-bergerak udah siang.
Tiduran.
istirahat dia pak nangol
Sabar.
Nongol.
Udah siang ini.
Satu lagi siapa nih? Bangun.
Pakai
Ini permata hatiku, Kong.
Dandanan pakai cadar, emang di Arab apa?
Banget Kong Haji.
Oh, jadi selama ini yang dianggap oleh warga Gang Dangdut hantu.
Assalamualaikum, Fahri.
Nih gimana nih? Ini ada gimana ceritanya nih?
Hah? Mang, Pak.
Lah, ini banyak orang pada Mang.
Mau besan apa, Pak?
Gue denger cerita yang kagak enak tentang keluarga gue.
Lo tolong ceritain dah.
Oh, jadi begigi Pak Demang.
Oh, bukannya gigi Pak Gino.
Oh, jadi begitu.
Para warga,
Jadi bahwasana keluarga Demang Markumang tidak melakukan mutilasi.
Makanya seluruh warga Gang Dangdut, kalau ada berita jangan huayu aja.
Dicek. Rasulullah pun mengecek.
Engkong juga kagak percaya.
Masa anaknya Demang si Jejen mutilasi?
Kagak bener kan, Kong?
Nggak ada itu, nggak ada itu, nggak ada itu.
Ya Iya, ya Allah, hujan.
Berdasarkan kesabaran kita.
Allah telah membuka kita tidak pernah sama di Demak.
Marilah kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala.